Memasuki hari kedua Lebaran, masyarakat tampak antusias mengunjungi tempat wisata dan wahana atraksi.
Untuk mengisi libur Lebaran, Trans Snow World Juanda Bekasi yang menawarkan sensasi dingin bermain salju.
Seperti di Eropa menjadi salah satu pusat hiburan dalam ruangan yang dikunjungi banyak warga sejak hari pertama libur Lebaran.
Berdasarkan pemantauan sejak Selasa pagi, warga terlihat mulai antre di loket penjualan tiket Trans Snow World Bekasi.
Rata-rata pengunjung datang berkelompok dengan keluarga ataupun kerabat.
Wajah-wajah ceria pengunjung tampak jelas saat bermain dalam ruangan dingin dengan salju buatan.
Ada yang bermain snow sledge atau seluncuran snow tube dan naik kereta gantung dengan pemandangan artificial suasana salju di pegunungan Eropa.
Pihak pengelola menginformasikan ramainya pengunjung yang datang berlibur sudah terjadi sejak hari pertama Lebaran.
Rata-rata di atas 1.000 lembar tiket terjual perharinya.
Pada momen libur Lebaran, sejumlah warga bermain salju di Trans Snow World Trans Icon Surabaya.
Kali ini pengunjung khususnya anak-anak bisa menikmati wahana baru seperti snowmoto.
Untuk menambah keceriaan, pengelola juga menampilkan Dancing with Snowman pada siang dan sore hari.
Pengunjung bisa mengikuti lomba dance berhadiah.
Trans Snow World dan CNN Indonesia adalah perusahaan yang berada di bawah naungan CT Corp.